Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri mengaku heran dengan kemunculan isu dua poros.
Yang menggabungkan poros Prabowo Subianto dengan Ganjar Pranowo.
Terlebih saat Ganjar diposisikan sebagai calon wakil presidennya.
Pernyataan ini disampaikan Mega pada pidato penutupan Rakernas PDIP keempat.
Di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Putri Bung Karno itu mengaku Megawati tak pernah memikirkan isu tersebut.
Karena pemilihan sosok capres adalah hak prerogatifnya sebagai ketua umum PDIP.
Begitu pula dengan penentuan sosok cawapres sebagai pendamping Ganjar. Loh, saya sendiri sampai bingung loh. Kan di media tiba-tiba dibilang gini, oh iya sudah ada persetujuan bahwa nanti Pak Prabowo jadi presidennya, Pak Ganjar.
Jadi wakil presiden ya. Aku terus di rumah melongo bae. Ini yang ngomong ki sopo ya?
Lah aku kok ketua umumnya malah nggak ngerti.
Coba, wes nggak usah didengerin.